Tradisi membangunkan orang untuk sahur memang semakin ditinggalkan ya sepertinya.
Tapi ada banyak cerita unik dan juga lucu di balik tradisi yang dilakukan selama bulan Ramadan ini.
Dan berikut informasinya untuk Anda.
Inilah yang dilakukan oleh seorang pemuda yang membangunkan warganya di kawasan Jatisari untuk sahur.
Pria ini sampai terbatuk-batuk setelah meneriakan kata sahur yang cukup panjang.
Sahur, sahur, sahur.
Lain halnya kegiatan para remaja di Bojongsari yang diunggah oleh akun Muhammad Miftah ini.
Mereka tampak bersemangat menyanyikan lagu tentang puasa pada Ramadan.
Bahkan mereka kompak berjoget sambil diiringi musik.
Kita akan berpuasa.
Bukan hanya itu, ada juga sejumlah remaja yang bertugas membangunkan warga justru lari ketakutan.
Karena ada suara yang tak biasa didengar.
Ya, tradisi membangunkan orang untuk sahur dengan berkeliling kampung sudah mulai ditinggalkan.
Namun di sejumlah daerah,
Tradisi ini ternyata masih dipertahankan.
Lalu, seperti apa cara membangunkan sahur di tempat Anda?